Usai menggelar operasi tangkap tangan pada Selasa siang pukul 14,
KPK Rabu malam menggelar konferensi pers hasil operasi tangkap tangan.
Yang menyasar lingkungan Basarnas dan swasta tersebut.
Wakil Ketua KPK Alexander Marwata menyampaikan.
Operasi tangkap tangan itu dilakukan di Jakarta dan Bekasi.
Dengan mengamankan 11 orang.
KPK menduga pemberian suap ini terkait pengkondisian pemenangan lelang.
KPK mendapat informasi adanya penyerahan sejumlah uang.
Dalam bentuk tunai dari MR kepada ABC sebagai perwakilan HA.
Di salah satu parkiran bank di Mabes TNI Cilangkap.
KPK langsung mengamankan MR, Direktur Utama PT IGK.
Bersama sejumlah jajaran yang bersamanya di Jalan Mabes Hankam Cilangkap.
Serta Koordinator Administrasi Basarnas ABC.
Di sebuah restoran di Jati Sampurna.
Turut diamankan uang tunai yang disimpan dalam goodie bag.
Bagasi mobil ABC senilai Rp999.700.000.
Barang bukti serta pihak yang diamankan KPK selanjutnya dibawa ke Gedung Merah Putih KPK.
Untuk dimintai keterangan.
Setelah mendapat bukti permulaan yang cukup.
KPK kemudian menaikkan status perkara ke tahap penyidikan.
Dengan menetapkan 5 orang tersangka.
Yakni MG, Komisaris Utama PT MDJS.
MR, Direktur Utama PT IGK.
RA, Direktur Utama PT KAU.
ha kepala basar nas periode dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh tiga
Dan ABC, Koordinator Administrasi Basarnas.
HA diduga mengkondisikan pemenang sejumlah lelang.
Dari informasi dan data yang diperoleh tim KPK.
Diduga HA bersama dan melalui ABC.
Mendapatkan nilai suap dari beberapa proyek di Basarnas.
Tahun 2021 hingga 2023 sejumlah sekitar 88,3 miliar.
Dari berbagai vendor pemenang proyek dan hal ini.
Akan didalami lebih lanjut oleh tim gabungan penyidik KPK.
Bersama dengan tim penyidik Puspom Mabes TNI.
Guna kepentingan penyidikan,
Tersangka MR dan RA langsung dilakukan penahanan.
Sementara tersangka NG diminta untuk kooperatif.
Dan segera hadir di gedung KPK.
Tersangka MG, kami mengingatkan untuk kooperatif.
Dan segera hadir ke Gedung Merah Putih KPK.
Untuk mengikuti proses hukum dalam perkara ini.
Sebagaimana ketentuan pasal 42 Undang-Undang KPK.
Komisi Pemberantasan Korupsi berwenang mengkoordinasikan.
Dan mengendalikan penyelidikan, penyidikan.
Dan penuntutan tindak pidana korupsi yang dilakukan bersama-sama.
Oleh orang yang tunduk pada peradilan militer dan peradilan umum.
Junto pasal 89 KUHAP.
Maka terhadap dua orang tersangka, yaitu HA dan ABC.
Yang diduga sebagai penerima suap.
Penegakan hukumnya diserahkan kepada Puspom Mabes TNI.
Untuk proses hukum lebih lanjut.
Yang akan diselesaikan oleh tim gabungan penyidik KPK.
Dan tim penyidik Puspom Mabes TNI.
Sebagaimana kewenangan yang diatur dalam undang-undang.
Alexander menambahkan meski lelang Basarnas ini dilakukan melalui e-procurement,
Namun perkara ini menunjukkan bahwa selama ada orang yang bersekongkol,
Selalu ada cara untuk melakukan tindak pidana korupsi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.